Kacamata intelijen, kita akan berbincang malam hari ini dengan mantan Kepala Bais TNI,
Ada Laksda TNI Purnawirawan Soleman Ponto. Selamat malam Pak Soleman.
Ya, selamat malam.
Pak Sulaiman, dari kacamata intelijen, kita tadi sudah banyak membahas dari berbagai perspektif.
Saya mau minta pendapat Anda dari kacamata intelijen melihat kejadian 1-2 hari terakhir ini, Pak, di parlemen.
Halo Pak Soleman, bisa mendengar suara?
Oke, jadi yang pertama itu harus diluruskan dulu ya, bahwa yang terjadi itu bukan penembakan.
Jadi bukan penembakan itu.
Yang terjadi itu adalah peluru nyasar.
Seperti sudah diketahui bahwa di sekitar kantor DPR itu kan ada lapangan tembak.
Dan hari itu ada orang menembak.
Nah, latihan menembak.
Di situ mereka kan sedang menembak, apalagi menembak reaksi.
Namanya tembak reaksi itu tembakannya ke sana kemari.
Tidak menuju kepada satu sasaran.
Sehingga sangat mungkin dan telah dibuktikan oleh polisi bahwa proyektil yang ada di gedung DPR itu adalah.
Proyektil yang berasal dari pistol yang dipakai untuk latihan menembak.
Ya, jadi bukan tembakan yang diarahkan.

Itu yang harus diluruskan.
Tapi menurut Anda, jadi menurut Anda memang ini hanya peluru nyasar yang kemudian sangat apa namanya sangat terkait dengan apa yang terjadi di lapangan tembak.
Aktivitas di lapangan tembak yang ada di sebelah gedung parlemen gitu ya Pak Sulaiman.
Iya, betul.
Sekali bahwa akibat dari ada latihan.

Dan harap diingat, namanya lapangan tembak itu adalah tempat.
Orang berlatih menembak. Artinya orang-orang di sana itu bukan orang-orang ahli menembak. Sehingga pelurunya bisa saja ke sana.
Kemari. Bukan hal yang luar biasa itu.
Tapi namanya di tahun politik seperti saat ini, Pak Soleman, beberapa anggota parlemen sendiri juga sempat mensinyalir gitu.
Membuat tulisan, mensinyalir juga.
Ini ada yang tidak masuk akal, ada yang aneh gitu, karena ada 5 ruangan yang terkena tembakan di waktu yang sama gitu.
Hal yang aneh. Pistol itu ya kalau yang dipakai Glock itu isinya 10.
wah tidak ada yang aneh
lima ruangan itu bukan hal yang aneh
Jadi kalau lima ruangan ada lima, itu bukan hal yang luar biasa, itu biasa-biasa saja.
Lagi jaraknya tidak jauh. Glock itu normatif saja.
Normal 400.
nah dengan tembak reaksi
Itu tembak yang tidak menuju kepada satu sasaran.
Suka-suka ke mana terbangnya sasaran, nah di situ nembaknya.
Bisa saja sasaran itu terbang di antara orang ini dan gedung DPR.
Sehingga si penembak ini ketika menembak di belakangnya itu ada itu gedung DPR.
Sehingga itu bukan hal yang luar biasa itu.
Itu adalah konsekuensi adanya lapangan tembak di dekat-dekat dengan gedung DPR.
Jadi sangat mungkin.
Meskipun itu menembus 5 ruangan gitu Pak ya, dan kebetulan juga ruangan-ruangannya dari fraksi-fraksi partai-partai oposisi.
Misalnya ini kan kemudian coba digoreng secara narasi gitu Pak oleh beberapa pihak gitu Pak Soleman.
Gimana?
nah itu keseluruh lagi
bukan menembus ruangan

yang tembus itu kaca
Ruangan yang kebetulan berhadapan tegak lurus 90 derajat dengan lapangan tembak. Oke.
Yang tembus itu kaca, bukan beton. Kalau beton sudah rontok, tapi kaca. Baik. Kan itu, dan itu 90 derajat dia kedudukannya dengan lapangan tembak. Baik.
Pak Sulaiman, tapi kan juga kalau kita lihat di media sosial, di narasi-narasi banyak sekali orang berbicara gitu, termasuk para politisi, Pak Sulaiman.
Ada juga yang berusaha mengait ngaitkan ini dengan tahun politik, kontestasi politik.
Pendapat Anda bagaimana Pak tentang mencoba mengait ngaitkan hal ini dengan kontes politik, tahun politik seperti itu Pak?
Namanya orang selalu mencoba mencari kesempatan dalam kesempitan.
Kemarin gara-gara Pak Ibu Ratna kesempitannya dipakai untuk yang lain.
Sekarang ada peluru nyasar dipakai untuk yang lain.
Dan jangan lupa, apa yang terjadi di gedung DPR ini bukan hal yang baru.
Ini yang ketiga kali.
Jadi bukan barang baru.
Jadi karena hanya kebetulan saja.
Kali karena kena.
Masuk kepada ruangan seseorang, kemudian ini karena anggota yang terhormat sehingga menjadi besarlah berita ini. Pak Soleman, kalau ya.
Pak Soleman, kalau kita bicara banyak teori konspirasi atau konspirasi politik, narasi narasi konspirasi.
Seberapa mungkin sih Pak aksi aksi seperti ini dimanfaatkan dalam operasi intelijen atau dalam operasi kontestasi politik gitu Pak?
Mungkin nggak sih Pak operasi-operasi atau kejadian-kejadian ini gitu Pak bisa di.
Bisa diartikan dalam hal itu gitu, Pak Soleman?
Dalam operasi-operasi misalnya.
Operasi maksudnya operasi apa ini maksudnya?
Intelijen Pak misalnya.
Misalnya untuk dalam konteks politik gitu Pak.
Ini kan juga banyak yang mengatakan seperti itu.
Dalam konteks politik seperti sekarang, setiap orang itu ingin menampilkan diri dengan kejadian apa pun yang terjadi. Oke.
Mungkin kalau dia ditabrak sapi, nanti dia akan bilang kurang ajar sapi ini nabrak.
Aku, lihat tuh. Siapa ini dilepas oleh orang, kan begitu. Baik. Semua.
Mencari alasan untuk menampilkan.
Sendiri.
semua mencari alasan untuk menampilkan diri
Ya kan begitu. Baik.
Jadi kalau operasi-operasi untuk tahun politik, operasi-operasi politik dengan menggunakan cara ini tidak masuk akal menurut Anda, Pak Soleman ya?
ya nggak masuk akal

Tahun politik sekarang nggak ada usah operasi dia masuk di got aja dibilang got yang salah bisa-bisa. Baik, baik. Kenapa got ada di depan saya?

Baik, baik.
Baik, terima kasih Pak Soleman atas penjelasan dan perspektif Anda.
Kita jadi lebih clear ini melihat bagaimana peristiwa ini dari segi politik atau mungkin intelijen, dan masyarakat mudah-mudahan lebih clear lagi melihat permasalahan ini.
Terima kasih Pak Suleman Ponto atas perbincangannya malam hari ini.